Kita ke informasi berikutnya, calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno menanggapi pernyataan cucu Bung Hatta, Gustika Yusuf Hatta.
Yang sebelumnya mengatakan bahwa Sandiaga merupakan politikus kemarin sore.
Sandiaga menanggapi bahwa ia memang politikus kemarin sore.

Itu nggak penting. Yang penting itu adalah apa yang kita bisa hadirkan untuk masyarakat Indonesia yang berhasil.
Berasaskan apa yang Bung Hatta bawa.
Sebelumnya lewat akun Twitternya, Gustika Yusuf Hatta mengaku bosan nama kakeknya selalu digunakan dalam kepentingan politik jelang pemilihan presiden.